Atau yang tinggal goreng atau mungkin tinggal beli datang ke tokonya ya.
Kita bicara soal pempek. Siapa yang tidak mengenal
Makanan ini. Ini tuh makanan khas Palembang, sudah sangat populer di Indonesia.
Dan pempek ini konon telah ada sejak abad ke-18 dan menjadi makanan seluruh masyarakat pada masa Kesultanan Palembang.
Ya, pempek ini kan jenisnya macam-macam ya, ada yang digoreng, ada yang dipanggang, bahkan ada yang dibakar.
Ada yang cuma direbus juga gitu.
Dari mana sih asal pempek yang menjadi salah satu kuliner Nusantara legendaris ini?
Nah, kita simak liputannya berikut ini. Sebenarnya, pempek tidak hanya ada di
Palembang karena hampir di semua daerah di Sumatera Selatan memproduksi makanan kenyal ini. Penyajiannya ditemani saus berwarna hitam kecoklatan yang disebut cuka atau cuko dalam bahasa Palembang dan dibuat pedas untuk menambah selera. Di kota Palembang, pempek
Ditemukan dengan mudah. Makanan ini dijajakan mulai dari restoran hingga gerobak.
Pada 1980-an, pedagang pempek biasa menjajakan dagangannya dalam keranjang keliling kota Palembang sambil berjalan kaki.
Sebutan pempek diyakini berasal dari kata ape, sebutan lelaki tua warga Tionghoa yang menjual empek-empek.
Waktu itu disebut Kresan.
Kenapa? Dikeles.
Di kelas itu ada papan seperti papan cuci itu.
Itu wong Palembang nyebutnya gilesan.
Lalu berkembang, nama kelesan ini berkembang pada 1900-an awal ketika misalnya orang-orang Cina mulai memerdagangkannya kelesan ini.
Karena yang berjualan itu Cina tua dan dipanggil Apek, lama-lama pek pek pek jadi pempek.
Nah, sedangkan misalnya pada masa masa kerajaan, masa kesultanan, pempek ini justru menjadi makanan.
Masyarakat Palembang, bukan makanan yang eksklusif ya.
Jadi artinya seluruh masyarakat itu dapat menikmatinya.
Saat ini hanya beberapa gerai yang masih menggunakan ikan belida sebagai bahan pembuatan pempek.
Namun menggunakan ikan gabus atau ikan tenggiri pilihan tidak mengurangi kelezatannya.
Sementara untuk membuat saus cuka, bahannya antara lain gula merah, asam jawa, bawang putih, sedikit garam, udang kering, dan cabai rawit.
Pempek Palembang yang paling terkenal adalah pempek kapal selam.
Pempek yang di dalamnya berisi telur itu termasuk pempek ukuran besar bersama pempek lenje dan pempek lendang.
Para penikmat pempek memang tak pernah bosan menyantap makanan kenyal tersebut.
Mereka kadang sengaja mencari gerai pempek dan menikmatinya sambil bercengkrama bersama sahabat atau keluarga.
Yang jelas rasanya dan enaknya itu sih, dan sudah menjadi habit sih.
Menurut saya ya, kalau menurut saya makan pempek itu menjadi identitas warga Palembang.
Selain itu, seperti pendatang itu juga secara tidak sadar terbawa dengan habit tersebut gitu.
Pada perkembangannya saat ini, pempek tidak hanya berbentuk bulat atau berwarna putih kecoklatan.
Di salah satu gerai pempek di Jalan Mayor Ruslan, Palembang.
Ada empek-empek berbentuk bunga dan warnanya bahkan beraneka.

yang pertama adalah pempe tulsip
pempenjaja pempe ini tak bisa berbentuk bunga

Pempek ini sangat aman dinikmati.